Sudah melihat bagaimana calon presiden pemilu 2024 dan juga cawapresnya Ganjar Pranowo dan juga Mahfud MD.
Sebentar lagi kita akan saksikan akan tiba di gedung Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Kita akan dengarkan langsung dari calon presiden pemilu 2024 dalam hal ini adalah.
Pemohon 1 Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar yang masih berada di posko pemenangan.
Yang sebentar lagi kita juga akan nantikan kedatangannya di Mahkamah Gedung Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia.
Untuk menyaksikan secara langsung sidang putusan sengketa Pilpres.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk semuanya.
Bismillah, pagi hari ini kita bersiap untuk berangkat menuju Majelis Konstitusi.
Atas kerja luar biasa.
Yang juga menjadi pengetahuan bagi publik luas.
Ungkapkan di depan majelis hakim bahwa.
Kita berada di sebuah persimpangan jalan.
Apa yang kita saksikan bersama-sama pada masa.
Praktek-praktek penyimpangan yang masif.
Yang bila itu dibiarkan.
Maka akan menjadi kebiasaan.
Tapi mencerminkan aspirasi pemegang.
Sama-sama perjuangkan untuk diubah.
Majelis Hakim kepercayaan untuk menentukan arah ini ke depan.
Kami yakin insya Allah majelis hakim diberikan keberanian, kekuatan untuk memutuskan.
Sehingga nanti memberikan yang terbaik untuk Indonesia ke depan.
Jadi kami bersiap untuk berangkat, waktunya sudah mepet.
Hari ini para hakim yang mulia akan menentukan masa depan politik bangsa ini.
Mohon doanya kepada seluruh masyarakat bangsa kita.
Agar keputusan ini membawa masa depan politik yang baik, negara demokratis.
Di mana tidak hanya yang memegang kekuasaan yang akan terus menentukan jalannya kekuasaan dan pemerintahan.
Mohon doa, mohon dukungan, mohon terus kita semua.
Diberi kekuatan untuk mengawal kemajuan dan kemakmuran bangsa kita.